Aduh, gara-gara informasi yang selanjutnya ini saya jadi kepengen lontong isi oncom pagi-pagi.
Gini ya. Kebayang ya, karena daun pisang yang lebar dan lentur ini memang cocok dipakai.
Membungkus masakan atau kue, salah satunya lontong itu. Iya, lontong apalagi dikasih gulai. Aduh, itu.
Lengkap banget ya. atau Ditambah sate, ditambah Rendang, Iya, semuanya deh. Pakai rendang. Aduh. Ya, selain multifungsi dan juga bisa membuat aroma.
Makanan menjadi wangi alami, penggunaan daun pisang sebagai bungkus makanan pun ternyata.
Memiliki filosofi tersendiri. Nah, berikut liputannya.
Makanan tradisional Indonesia banyak menggunakan daun pisang.
Sebagai alas, wadah, atau pembungkusnya. Cara membentuk daun pisang.
Pun berbeda-beda tergantung kebutuhan. Beberapa bentuk bungkus daun pisang antara lain kuncup,
Tum, dan Takir. Kira-kira apa filosofi dari tiap bentuk itu? Ya, lebih aromanya aja ya.
Lebih aroma dari nasinya, dari aroma itunya lebih nikmat aja. Sate Padang, ayam pecel.
Itu aja deh, kayak banyak sih, nasi Padang gitu.
Yang aku tahu itu ada botok, terus ada kayak kue pisang, sama biasa kayak lemper, iya lemper lontong gitu.
Seperti pincuk misalnya, bentuk ini biasa digunakan sebagai wadah nasi pecel.
Menurut ahli kuliner Ari Parikesit, pincuk yang terbuka pada salah satu sisi dan tertutup di sisi lainnya.
Memiliki makna untuk selalu terbuka pada segala ilmu, serta ditutup dari sejumlah pengaruh buruk.
Lain lagi dengan bentuk tum. Model ini biasa digunakan untuk membungkus aneka pepes.
Atau makanan yang mengandung sedikit kuah seperti botok.
Tum perlu dibungkus rapat agar isian tak meluber.
Tum yang dibungkus rapat ini bermakna setiap manusia harus mengintrospeksi.
Dirinya terhadap masalah yang terjadi.
Tum dikukus sampai matang diartikan bahwa introspeksi itu bertujuan untuk kedewasaan diri.
Ada juga takir, kemasan berbentuk cekung di tengah.
Dengan sematan lidi pada kedua sisinya, biasa digunakan sebagai wadah jenang atau bubur.
Pincuk kan bentuknya seperti mangkok kecil gitu ya. Memang kalau filosofi Jawa itu macam-macam ya. Banyak.
Cocokloginya ya.
Tapi kalau sekarang itu misalnya takir, dulu dibilangnya takwa dan zikir.
Kalau itu sekedar penamaan aja bagaimana kita bisa menaruh makanan yang ada liquidnya.
Yang ada cairannya di dalam sebuah tempat.
Jadi kalau secara filosofi yang bisa kita ambil ini buat anak-anak sekarang ya.
Yang pertama adalah kita sadar lingkungan.
Kita tahu apa sih yang ada di lingkungan kita, kita manfaatin, kita go green.
Dia sangat ramah lingkungan, berarti kita harus menghargai alam.
Lalu yang kedua sangat fleksibel.
Tiga, multifungsi. Dia bisa berfungsi sesuai dengan apa yang kita butuhkan.
Ari mengatakan daun pisang menghasilkan aroma khas yang membuat makanan menjadi lebih wangi.
Penggunaan daun pisang pada bungkus makanan pun dinilai ramah lingkungan dibanding menggunakan plastik.
Selain itu, daun pisang juga mengandung antiseptik yang mampu membuat makanan menjadi lebih tahan lama.
Sabila Destu, Lastonga Pebro, Jakarta.